Partai Amanat Nasional membuka peluang akan bergabung di koalisi Joko Widodo.
Partai koalisi Prabowo Sandi itu berpeluang besar memutuskan untuk ikut ke koalisi Jokowi Ma'ruf Amin.
Wakil Ketua Umum PAN Bara Hasibuan menegaskan sudah banyak pengurus partai di daerah yang menyatakan dukungan ke Jokowi Ma'ruf.
Bara menyatakan sebanyak 25 hingga 30 dewan pengurus wilayah yang setuju untuk bergabung ke koalisi Jokowi.
Namun Bara mengatakan masih ada perdebatan di tingkat pusat terkait sikap PAN selanjutnya.
Rakernas menjadi momen penentuan sikap PAN karena akan mendengar masukan dari seluruh pengurus partai mulai tingkat pusat hingga ke daerah.
Tingkat pusat ini ya kita masih berdebat ya, tentu ada yang mendukung juga ada yang menolak, itu biasa ya.
Tapi yang jelas kan nanti di bawah kepemimpinan ketua umum kami akan mengambil keputusan yang terbaik gitu.
Tapi saya pikir arahnya sudah jelas lah.
Trennya ke arah situ, arahnya bahwa kita akan mendukung Pak Jokowi nantinya.
Kita akan memutuskan untuk bergabung.
Tapi sikapnya nanti akan tetap ditentukan pada saat Rakernas.
Kita kan harus melibatkan semua pihak kan begitu ya, yang relevan yang memang mempunyai otoritas untuk terlibat dalam pengambilan keputusan dalam kebijakan-kebijakan strategis. Ya.